Kenaikan tarif penerbangan dan pemberlakuan bagasi berbayar.
Membuat penerbangan di Bandara Internasional Kuala Namu.
Hal itu menyebabkan penurunan profit Angkasa Pura II.
Bandara Internasional Kuala Namu mencapai miliaran rupiah.
Pada Januari 2018 ada 7.336 penerbangan di Bandara Kuala Namu.
Deli Serdang, Sumatera Utara.
Namun pada Januari 2019, hanya ada 5.602 penerbangan.
Sementara itu pada Januari 2019, ada 1.904.
Pembatalan penerbangan, sedangkan pada Januari 2018.
Total 314 penerbangan dibatalkan.
Pada Januari 2018, jumlah penumpang mencapai 900.
tetapi pada januari dua ribu sembilan belas hanya tujuh ratus enam puluh tiga delapan ratus sembilan puluh empat
Atau berkurang 189.762 penumpang.
Pada Januari 2018 menjadi 4,7 juta kilogram pada Januari 2019.
Kenaikan tarif penerbangan menjadi salah satu penyebab.
Penurunan jumlah pesawat dan penumpang.
Hal ini membuat penurunan profit di Bandara Kuala Namu signifikan.
Jika sampai kuarter kedua tidak bertumbuh.
PT Angkasa Pura II Bandara Kuala Namu bisa rugi miliaran.
Untuk itu dilakukan sejumlah kegiatan menarik dan improvisasi.
Untuk meningkatkan jumlah kunjungan ke bandara.
Dari Bandara Internasional Kuala Namu, Deli Serdang, Medan, bahwa memang.
Terjadi penurunan jumlah traffic dan jumlah penumpang.
Nah, hari ini.
Terjadi compare month to month atau bulan per bulan.
Dibandingkan tahun ini ke Januari 2018.
Sejumlah penumpang mengaku tarif tiket dan bagasi berbayar memberatkan.
Sehingga terpaksa mengurangi barang bawaan dan belanja oleh-oleh.
Penumpang pun berharap harga tiket kembali turun.
Sehingga dapat meringankan biaya perjalanan.
Sebenarnya merasa keberatan ya, atas pemberlakuan tarif-tarif tiket sekarang.
Dan juga menyangkut masalah bagasi.
Ini yang selalu merepotkan kita.
Itu yang kita membingungkan juga ini penerbangan.
Jadi sebenarnya diimbau kepada pemerintah itu agar mengembalikan seperti peraturan sebelumnya.
Jadi Bapak untuk menyikapi tetap terbang juga gimana caranya, Pak?
Tetap melaksanakan terbang karena memang tujuan kita harus pulang.
Apa pun alasannya, jadi kita tetap membutuhkan penerbangan ini.
Sejumlah maskapai.
Penerbangan di Bandara Kuala Namu menjelaskan, saat low season,
Memilih melakukan perawatan untuk persiapan peak season. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera.